Ya, Singapura hingga kini melaporkan 4 kasus kematian akibat virus corona, termasuk di antaranya warga negara Indonesia yang tinggal di sana.
Lalu bagaimana kondisi dan juga penanganan WNI di Singapura selama pandemi COVID-19 di sana?
Kita sudah terhubung dengan Duta Besar Republik Indonesia di Singapura, I Gede Ngurah Swajaya.
Selamat malam, Pak Ngurah.
Selamat malam, Pak Reinhardt.
Baik, Pak Ngurah, ini kita bicara dulu soal WNI kita di Singapura yang meninggal dunia karena terinfeksi COVID-19.
Karena kalau kita lihat fatality rate atau angka yang meninggal di Singapura kan sangat rendah ya Pak, hanya 4 orang termasuk WNI kita.
Penjelasan dari pemerintah Singapura seperti apa sebetulnya terkait dengan kondisi almarhumah ini atau almarhum yang meninggal dunia sampai kemudian akhirnya terjangkit COVID-19 dan meninggal dunia?
sebenarnya total yang terjadi adalah empat orang
Yang meninggal dunia sudah nambah satu lagi, lima, tapi warga negara Singapura.
Jadi kalau warga negara Indonesia ada 2 korban yang meninggal dunia, sementara 5 dinyatakan sembuh, 29 kondisinya stabil, 1 ada di ICU.
Jadi itu kondisi terakhir WNI yang positif COVID.
Nah, untuk yang meninggal yang terbaru ini Pak, penjelasan dari pemerintah Singapura.
Seperti apa, baik kondisi medis dan apa yang membuat kemudian bisa ataupun sampai meninggal dunia?
Jadi memang ada umumnya karena komplikasi.
Jadi beliau ketika dites pada hari itu juga diketahui positif, sudah langsung masuk ke isolasi dan bahkan beberapa hari kemudian langsung di ICU.
Jadi di ICU selama 7 hari.
Beliau menghembuskan nafas terakhir dan salah satu penyebabnya adalah memang komplikasi karena ada hipertensi maupun diabetes.
Oke, jadi sudah ada penyakit yang menyertai begitu ya Pak, terkait dengan kondisi.
Jadi umumnya yang meninggal begitu, Pak.
Untuk WNI yang saat ini dirawat atau memang sudah terinfeksi COVID-19,
Sejauh yang Anda pantau di sana.
Pak Ngurah, seperti apa kondisi mereka?
Jadi sebagian besar kondisinya dinyatakan stabil dan menuju ke perbaikan.
Satu orang yang sekarang dirawat di ICU.
Jadi sebelumnya memang ada dua orang.
Yang satu orang meninggal tadi itu.
Jadi sekarang tinggal satu orang yang di ICU dan tidak ada lagi kasus baru hari ini maupun kemarin dari warga negara Indonesia.
Jadi totalnya memang.
Baik, Pak Ngurah, untuk penanganan sendiri WNI yang sudah dirawat saat ini yang dilakukan.
Atau bentuk perhatian yang dilakukan oleh pemerintah melalui Kedutaan Besar Republik Indonesia di Singapura.
Seperti apa Pak Ngurah di sana?
Saya kira semua kasus positif COVID memang ditangani sesuai dengan prosedur penanganan yang baku, yang berlaku.
Dari mana dia, warga negara apa dan lain sebagainya.
Tapi memang ada aturan baru dari pemerintah Singapura sejak tanggal 7 Maret.
Bagi pendatang yang datang ke Singapura hanya untuk kunjungan singkat.
Jadi itu nanti semua biaya dibiayai sendiri.
Tetapi yang sebagian besar karena memang mereka bekerja di sini dan lain sebagainya.
Itu biaya semua ditanggung oleh pemerintah Singapura.
Mudah-mudahan kita berharap.
Tidak ada lagi WNI kita di Singapura.
Paling tidak yang terinfeksi virus COVID-19 yang tengah dirawat saat ini segera pulih dan juga dinyatakan negatif.
Terima kasih banyak Pak I Gede Ngurah Swajaya, Duta Besar Republik Indonesia untuk Singapura.